Stadion ini dibangun di atas lahan seluas 22 hektar dengan biaya lebih dari 4 triliun rupiah.
Stadion ini nantinya dapat menampung 82.000 penonton dengan tribun tiga tingkat.
Jakarta International Stadium juga tidak memiliki lintasan atletik di dalamnya.
Ini dikarenakan agar penonton yang dapat memiliki sensasi sea view yang lebih dekat dengan para pemain dari kursi mereka.
Arsitek Jakarta International Stadium Prasetyo Adi mengatakan,
stadion yang mulai dibangun setelah disertifikasi pada dua ribu sembilan belas ini

Mengusung konsep Green Eco Building atau ramah lingkungan.
Jadi konsep green buildingnya salah satu yang utama adalah
Bahwa sebagian besar memang menggunakan penghawaan alami.
Kita bisa lihat bahwa di keliling dari dalam ini.
Ada panel-panel untuk fasad, untuk tampak bangunan.
Yang juga berlubang-lubang.
Jadi walaupun nanti stadion ini ditutup, dia tidak perlu menggunakan AC.
Nah, idenya justru kalau sekarang.
Di era sekarang ini.
Sebuah stadion udah tidak lagi menjadi cost center.
Tapi bisa membiayai dirinya sendiri.
Oleh karena itu oleh Jakpro akan dikelola.
Pada saat tidak ada pertandingan sepak bola.
Ini bisa dipakai untuk kegiatan-kegiatan lain.
Kita bisa lihat ada corporate box, bisa untuk meeting juga.
Kemudian kalau atapnya ini ditutup bisa untuk kegiatan kebudayaan.
Bahkan udah dicoba beberapa kali untuk kegiatan musik.
Yang juga audio visualnya mendukung.

Stadion ini juga ramah bagi para penyandang disabilitas.
Nantinya, akan ada area yang lebih lebar di masing-masing tribun.
Yang dikhususkan untuk para penyandang disabilitas yang memakai kursi roda.
Di setiap tempat untuk kursi roda juga disediakan satu kursi lagi.
Untuk para pendampingnya.
Rumput yang digunakan adalah jenis rumput hybrid.
Yang disulam antara rumput sintetis dan rumput alami.
Sistem drainase.
Drainase dirancang agar tidak ada air yang keluar dari kawasan JIS.
Air akan ditampung dan diserap di lahan JIS.
Sebagian akan digunakan lagi untuk beberapa keperluan.
Seperti penyiraman taman dan flushing sanitary.
Untuk menuju Jakarta International Stadium,
Masyarakat nantinya dapat menaiki bus Transjakarta, LRT, dan komuter lain.
Yang saat ini sedang disiapkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta. Reza Siregar, Dwi Ari, Jakarta.